Iya, Vito dan juga pemirsa, tahun 2016 ini sebenarnya adalah tahun kedua pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer.
Nah, kita lihat jumlah sekolah ya yang mengikuti.
Ada 3.400 siswa SMA dan SMK yang mengikuti ujian nasional berbasis komputer untuk tahun 2016 ini.
Nah, lalu apa sebenarnya ujian nasional berbasis komputer ini?
Yang jelas harus menggunakan komputer ya.
Tapi ini sebenarnya merupakan semacam sistem yang online.
Ujian nasional berbasis komputer ini masih dalam tahap uji coba dan bersifat semi online.
Artinya soal ujian itu bersifat online, sementara jawaban itu masih offline.
Nah, sistem ini dipilih karena dianggap hemat anggaran dan juga menghindari kebocoran soal ini yang sering sekali terjadi ya apabila soalnya itu dalam bentuk kertas.
Dan juga ramah lingkungan.
Karena tidak perlu banyak kertas yang harus di print serta pada akhirnya atau diharapkan bisa betul-betul menghemat waktu.
Nah, tidak semua sekolah di Indonesia tentunya menyelenggarakan ujian nasional berbasis komputer.
Karena syarat yang harus dipenuhi sekolah antara lain adalah memiliki fasilitas komputer itu sendiri.
Tentu dengan perbandingan 1:3 untuk komputer dan siswa, dan juga sekolah harus memiliki server yang memadai, yang tidak hang.
Jaringan LAN juga penting dan akses internet tentu saja minimal 4 megabyte per second.
Dan tentu saja harus ada listrik ya untuk supaya semua ini nyala.
Dan ujian nasional berbasis komputer itu sendiri memiliki perbedaan dengan ujian nasional yang berbasis kertas.
Jelas perbedaan ini terdapat pada penggunaan komputer atau kertas, tapi juga terdapat pada penggunaan anggaran.
Misalnya jumlah pengawas ujian untuk waktu pelaksanaan ujian.
Dan pada lamanya proses.
Ini bisa dilihat ya, berbasis komputer lawan berbasis kertas ya.
Ya, kira-kira demikian ya perbedaan antara ujian nasional berbasis komputer dan yang seperti tradisional seperti biasa.